Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meminta wartawan untuk tidak mancing-mancing dengan pertanyaan kesiapannya maju sebagai capres jika ditugaskan. Atulah Kang Emil ya nanya itu ya.
Dan Ridwan Kamil juga mengatakan masih akan patuh pada arahan partai.
Disampaikan oleh Ridwan Kamil di Jakarta, walau Pilpres masih lama di tahun 2024, namun nama Ketum Golkar Airlangga Hartarto sudah diusung maju sebagai capres.
Sesuai kefatsunan pada partai. Jangan mancing-mancing. Tapi artinya siap-siap aja kan kalau memang ditunjukkan ya Pak Airlangga.
Ridwan Kamil menambahkan Partai Golkar akan menargetkan pemilih pemula dari Gen Z atau kalangan milenial anak muda yang lebih banyak berinteraksi dengan dunia digital.
Menurutnya era pencitraan sudah lewat karena anak muda lebih melihat jejak rekam calon melalui media sosial.
Untuk itu beberapa influencer juga diajak bergabung dengan Partai Golkar. Ya, ada influencer yang
Pertengahan Februari banyak influencer yang mau gabung Golkar, jadi nanti saya umumkan. Ada penyanyi, ada selebgram, ada macam-macam, semua ingin gabung bareng saya.